Bank Dunia atau World Bank menyatakan perekonomian Indonesia akan lebih cepat pulih dari krisis akibat pandemi COVID-19.
Hal tersebut diungkapkan Menko Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan setelah berkomunikasi dengan pihak Bank Dunia beberapa waktu lalu.
Luhut menjelaskan penilaian Bank Dunia itu berdasarkan perpaduan kontribusi dari tingginya konsumsi atau belanja masyarakat Indonesia dengan teknologi yang ada di tanah air.
Tadi malam saya bicara dengan World Bank per telepon. Mereka justru melihat bahwa Indonesia dengan konsumsi domestik yang besar jauh lebih mudah recovery dengan negara-negara yang mengandalkan hanya high teknologi saja.
Nah, kita punya kombinasi itu.
Oleh karena itu, mari kita manfaatkan.
Dan persiapan ini juga dalam UMKM ini lebih dari 1.000 anak muda Indonesia telah bekerja sama dalam mengembangkan mekanisme inovatif berbasis teknologi.
Dan untuk menyalurkan dana stimulus spend untuk mendorong konsumsi domestik.